Bang Pigai melihat apa yang di capture oleh Lembaga Survei Indonesia.
Apakah Anda menilai trennya wajahnya semakin buruk memang?
Dua faktor utama kita, demokrasi dan kebebasan sipil.
Berapa menit ini untuk saya bicara?
Anda bicara saja.
Nanti kalau ini bisa ganti-gantian.
2-3 menit lah.
Oke, 2-3 menit.
Jadi gini, apa survei LSI ini sebenarnya tidak berbeda jauh dengan beberapa survei ya.
Saiful Mujani misalnya.
Publik menganggap bahwa takut bicara itu tahun 2014 24% menjadi 43%.
Orang yang takut bicara.
Kemudian takut berorganisasi dulu 10% menjadi 21%.
Saipul Mujani ini.
Kemudian kebebasan beragama trennya turun dari 13 menjadi 7%.
Artinya apa, Bang Pigai?
Yang kedua The Economist juga.
Penurunan demokrasi dari tadinya penilaiannya itu 6,39 apa 6,79 menjadi 6.
Kita mengalami penurunan.
BPS juga sama.
Kita berada pada posisi.
Di mana sebelumnya lebih dari 70.
Dengan demikian kalau dilihat dari empat survei ini tentang indeks demokrasi.
Maka Indonesia mengalami.
Penurunan yang cukup signifikan.
Dan dapat dikatakan bahwa penurunan itu benar adanya.
Salah satunya begini.
Penilaian itu kan dilihat dari apakah indikator penilaian negara itu demokrasi atau tidak.
Yang pertama, apakah negara itu full demokrasi?
Yang kedua adalah apakah demokrasi yang cacat.
Yaitu flawed demokrasi.
Lalu yang ketiga itu adalah hibrid demokrasi.
Lalu yang terakhir adalah otoritarianisme.
Kita terjun bebas sejak tahun ketika The Economist merilis.
Kita mengalami penurunan.
Itu kita terjun bebas dari demokrasi prominent di Asia Tenggara.
Menjadi pseudo demokrasi.
Negara yang seakan-akan ada demokrasi tapi tidak ada demokrasi.
Seakan akan ada pemilu tapi tidak ada pemilu.
Ini di era Pak Jokowi, Bang?
Ya kan ini kan 2014 sampai 19.
Seakan akan ada negara yang bersih dan berubah, tapi tidak ada negara yang bersih dan berubah.
Negara pseudo demokrasi inilah justru menjadi salah satu tantangan besar.
Hasil survei itu menjustifikasi bahwa kita dari prominent dia mengalami penurunan ke negara yang pseudo demokrasi.
Negara yang demokrasi tapi mengalami cacat.
Dan itu karena negara yang mendrive seperti itu, Bang?
Saya mau sampaikan.
Tolong jangan dipotong ya.
Hasil ini catatan saya pribadi ini.
Beberapa kebijakan yang mengancam demokrasi di Indonesia.
Yang pertama itu adalah surat edaran Kapolri tentang hate speech.
Itu nomor satu.
Yang kedua, adanya Perpu nomor 2 2017 tentang organisasi kemasyarakatan.
Salah satunya mengancam eksistensi HTI.
Lalu yang ketiga, kriminalisasi terhadap aktivis termasuk aktivis Papua.
Lalu yang keempat, penetrasi negara dalam dunia media.
Saya jarang diundang nih.
Anda sibuk soalnya, Bang.
Seluruh media sama.
Kita nggak pernah diancam sama sekali.
Jadi itu yang keempat.
Yang kelima, Undang-Undang MD 3.
Bayangkan anggota DPR itu wakil rakyat.
tapi mereka tidak
Tapi mereka pantang dikritik oleh rakyat.
Mereka begitu tembok raksasa dengan rakyat.
Mereka kan artikulator kepentingan rakyat.
Bagaimana mungkin dia membentengi diri dengan undang-undang MP3?
Itu yang kelima.
Yang keenam, penyelenggaraan pemilu yang tidak bebas, jujur, adil.
Terlihat semacam pemilu yang isinya adalah dijiwai oleh kemanusiaan dan demokrasi.
Tapi terlihat semacam etalase kematian 700 orang.
Next adalah Undang-Undang KPK.
Lalu rancangan undang-undang KUHP.
Dan itu prakondisi prakondisi ada lagi?
Itu sudah ya.
Saya kira ini adalah, ini saya sampaikan kebijakan negara yang membatasi kebebasan.
Jadi ini adalah prakondisi prakondisi yang diciptakan oleh negara dan juga macam macam.
Kebijakan negara yang dengan sadar dan sengaja membatasi itu namanya pelanggaran by omission.
Oke, Bang Ansi.
Hanya pembiaran dan dengan sengaja, by omission dan by commission. Oke.
Sebelum Bang Ansy jawab, tadi Mas Umam katakan ini ada kolaborasi antara masyarakat sipil dengan negara.
Menurut Anda mana yang lebih dominan?
Dalam konteks hak asasi manusia ada tiga obligation kewajiban negara.
Yang pertama adalah melestarikan adanya hak asasi manusia merupakan the government obligation, the state obligation.
Maka tidak bisa rakyat itu dipaksa.
Karena apa? Demokrasi itu tidak pernah lahir.
Tapi demokrasi itu dirancang.
Anda tahu demokrasi yang kita hanut di Indonesia, the hybrid dari Eropa.
Baik, kita kasih.
Demokrasi yang tumbuh kembang dalam masyarakat kecil.
Karena itu masyarakat harus direkayasa supaya demokrasi itu disamakan dengan demokrasi.
Dan otoritas kekuasaan yang harusnya seperti itu.
ada di pemerintah
Bang Ansi, kita tunda dulu, kita break dulu supaya Bang Ansi punya kesempatan lebih luas untuk menjawab dua teman-teman ini.
Bicara Mas Umam sudah memaparkan hasilnya.
Bang Pigai menambahkan dengan kebijakan-kebijakan yang merangsang.
Tadi apanya tren penurunan demokrasi, bahkan Indonesianis di luar negeri mengatakan bahwa Presiden Jokowi ini wajahnya seperti wajah Pak Harto katanya.
Budi, Indonesianis ini juga bisa salah.
Saya sebut aja Edward Aspinall dan Mitzer.
Mereka juga mengatakan hal yang sama seperti ini.
Dan survei yang dilakukan oleh LSI ini antara lain merujuk pada riset-riset yang mereka lakukan.
Tahun lalu itu Aspinal secara sangat meyakinkan.
Mengatakan bahwa selepas era reformasi, ketika Timor Leste pisah dari Indonesia akan segera diikuti oleh Aceh dan Papua.
Hari ini sudah 19 tahun lebih, Papua dan Aceh itu masih tetap bersama Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Apa yang mereka katakan itu harus kita letakkan sebagai sebuah hipotesis.
Belum menjadi sebuah tesis yang bisa kita terima kebenarannya.
Yang kedua, saya ingin tegaskan sekaligus menjernihkan sesat nalar.
Yang kemudian menyimpulkan bahwa Presiden Jokowi ini seolah-olah berkontribusi terhadap tumbuh dan mekarnya intoleransi dan radikalisme.
Bahkan secara lancang mengatakan Presiden Jokowi ini adalah neo Orde Baru atau neo Soeharto.
Saya ingin tegaskan bahwa Presiden Jokowi adalah pemimpin yang tidak memiliki karakter intoleran.
Apalagi mengatakan bahwa Presiden Jokowi itu memfasilitasi tumbuhnya intoleran dan radikalisme.
Justru yang kita lihat adalah dalam setiap kontestasi, mulai dari Presiden Jokowi masih sebagai wali kota di Solo.
Masuk ke Jakarta, bahkan kemudian dua kali di Pilpres.
Presiden Jokowi itu menjadi korban dari politik identitas yang dimainkan oleh kelompok-kelompok lain yang menjadi kompetitornya.
Tidak pernah Presiden Jokowi memainkan narasi-narasi teologi maut, teologi ketakutan.
Yang mengeksploitasi sentimen sara dan agama.
Dan kita tahu bahwa hari ini justru Presiden Joko Widodo itu pasang badan berhadapan dengan intoleransi dan radikalisme.
Dan populisme sempit yang hari ini menjadi-jadi.
Kita bisa saksikan ruang publik hari ini itu diisi dengan ceramah-ceramah, diisi dengan orasi-orasi yang menimbulkan pertikaian.
Permusuhan yang dibungkus dengan semangat sektarian.
Dan itu bukan dari negara.
Dan itu bukan dari negara.
Apa yang disebut tadi
dua ribu dua belas pilkada jakarta dilanjutkan oleh dua ribu tujuh belas
Saya ingin berani mengatakan bahwa ya intoleransi dan radikalisme itu tumbuh subur bahkan semakin kencang ketika muncul dua calon pemimpin bangsa, yaitu Joko Widodo dan Basuki Cahayapurnama.
Dan kedua sosok ini yang menjadi korban dari intoleransi dan radikalisme.
Kita bisa periksa sejak kapan Pak Ahok itu bicara mengeksploitasi etnik dan agama untuk kemenangannya.
Sejak kapan Pak Jokowi itu bicara memilih saya atas dasar politik identitas?
Jadi yang menyumbang tren ini bukan Jokowi atau Pak Ahok gitu ya?
Yang kedua, soal Presiden Jokowi dituduh sebagai neo otoritarianisme.
Untung saya ini aktivis 98.
Jadi saya bisa membedakan Soeharto dan seorang Joko Widodo.
Saya ingin katakan bahwa Presiden Joko Widodo ini sama sekali tidak memiliki karakter otoritarian.
Presiden Jokowi tidak pernah melakukan abuse of power.
untuk mendapatkan hak
Untuk mendapatkan how to get power itu dengan cara memberangus kebebasan sipil.
Contoh, malam ini kita bisa berdiskusi secara sangat tajam dengan data-data.
Semua bebas saja.
Bang Pigai bisa diundang ke sini ya?
Bahkan tadi Budi mengatakan bahwa CNN Indonesia tidak pernah dilarang.
Tidak ada narasi narasi yang dilakukan oleh Orde Baru hari ini.
Itu dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Bagaimana dengan kebijakan-kebijakan?
Kalau kita menyimpulkan.
Terlalu prematur ketika kita mengatakan bahwa Presiden Joko Widodo ini adalah orang yang antara lain.
Berkontribusi terhadap maraknya intoleransi dan kemudian ingin tampil sebagai neo-Soehartoisme.
Saya juga ingin mengutip suatu buku ditulis oleh Larry Diamond.
Kita semua tahu ini orang yang juga meneliti banyak tentang transformasi negara-negara dari negara otoritarian.
Menuju negara demokrasi.
Judul bukunya itu adalah Developing Democracy Towards Consolidation.
Dia katakan apa?
Negara-negara yang keluar dari otoritarianisme ketika masuk kepada sistem demokrasi.
Kerap kali tidak selalu memunculkan kaum kaum Demokrat karena di dalamnya ada juga kaum ekstremis.
Yang menggunakan sentimen beraroma agama, fundamentalisme agama, yang memanfaatkan demokrasi.
Tetapi sebenarnya mereka punya tujuannya adalah mengganti dasar negara.
Kalau kita merujuk pada apa yang ditulis oleh Larry Diamond, itulah yang terjadi pada saat Hmm.
Saya ini wakil rakyat dari NTT, mau jadi anggota DPR ini, hari ini karena ingin juga menyelamatkan Indonesia supaya tidak berpindah kepada ideologi yang lain.
Ini ancaman dan sangat serius.
Bagaimana dengan kebijakan-kebijakan yang by default tadi menurunkan tren demokrasi?
Ruang publik hari ini dibuka. Tidak ada kanal dan saluran demokrasi yang ditutup.
Sekarang hate speech itu kalau salah.
itu tidak bisa
Boleh nggak dibatasi?
Filsuf Yunani yang namanya Plato katakan demokrasi itu perlu pembatasan.
Kalau tidak ada pembatasan namanya anarkisme.
Karena itu hari ini Pancasila, Presiden Jokowi sebagai garda terdepan yang menjaga Pancasila.
Sesungguhnya dihimpit oleh apa?
Oleh radikalisme dan intoleransi pada satu sisi, dan dihimpit oleh kebebasan yang bablas yang saya sebut dengan anarkisme.
Tadi kalau kita merujuk pada hasil-hasil survei, sebenarnya masyarakat puas terhadap indeks demokrasi.
Oke, Freedom House yang dirujuk oleh teman-teman yang melakukan survei.
Freedom House itu demokrasi libertarian. Kita ini demokrasi komunitarian.
Dasar negaranya itu jelas Pancasila.
Kalau bicara ormas yang disebut tadi HTI.
Saya mau tanya, HTI ini ideologinya Pancasila atau bukan Pancasila?
Dan karena bukan Pancasila, artinya dia punya tujuan untuk mengganti dasar negara ini.
Boleh dan sangat wajar.
Presiden tidak memberangus kekuatan pro demokrasi, tetapi presiden menggebuk kelompok-kelompok yang ingin mengganti dasar negara Pancasila.
Saya ingin katakan begini Budi, kebebasan itu ada batasnya.
John Dewey itu mengatakan, bicara kebebasan, bicara demokrasi itu bukan cuma sekedar freedom.
Tetapi freedom ini juga harus bersenyawa dengan apa?
Dengan order, dengan responsibility, dengan ketertiban dan keteraturan.
Saya mau tambahkan, bro.
Jadi demokrasi, hak asasi manusia itu tidak bisa dibatasi tapi diatur.
Jadi harus tahu itu.
Bukan batasi, atur. Tapi.
Kalau demonstrasi di jalan raya, dek, nanti ini mengganggu ketertiban umum.
Boleh nggak demonstrasi di tempat yang khusus? Itu namanya pengaturan.
Jadi bukan pembatasan.
Kalau di zaman sekarang?
Yang 9 ini pembatasan.
Dan itu kebijakan negara.
Kita tidak bisa hate speech itu diatur, bukan dibatasi.
Kemudian ini bukan soal HTI, yang nomor 2, Perpu nomor 2 2017 itu tentang terbitnya Perpu itu menjadi problem.
Di mana pengekangan kebebasan berorganisasi.
Kriminalisasi terhadap kelompok oposisi.
Jelas ribuan orang dikriminalisasi.
Anda mau menghindar bagaimana?
Penetrasi negara dalam dunia media.
Ya mungkin pihak kemarin kalau misalnya bagian dari partisan pemerintah mungkin tidak merasakan.
Tapi kelompok oposisi, civil society, orang yang menjaga kedikdayaan demokrasi, hak asasi manusia dan perdamaian merasakan betul.
Seperti saya misalnya.
Tapi bukan CNN ya.

Anda bisa mengatakan bahwa undang-undang MP3 itu tidak membatasi kebebasan rakyat sipil untuk mengekspresikan.
Tuntutan keinginan publik untuk supaya bisa ditindaklanjuti oleh pemerintah. Jadi begini, Budi.
jadi begini bu
Jadi tadi berkatakan bahwa Presiden Jokowi ini neo orde baru.
Saya ingin katakan Orde Baru itu bekerja dengan dua alatnya.
Satu alat represif koersif itu pakai militer ketika itu.
Yang kedua pakai hegemoni.
Pembiusan kesadaran lewat penataran P4 dan seterusnya.
Hari ini tuh Jokowi itu tidak melakukan itu.
Beliau ini adalah seorang pemimpin yang muncul dari bawah.
Yang kemudian berhadapan dengan yang saya katakan tadi.
Intoleransi radikalisme di satu sisi dengan anarkisme di sisi lain.
Kalau menggunakan instrumen hukum misalnya.
Saya ingin menegaskan satu buku lagi.
Dia tulis buku judulnya The Great Divide.
Kalau saya sederhanakan sebenarnya.
Yang menghambat demokrasi ini ada dua entitas.
1% kelompok elit oligarkis.
Dan kalau kita bicara dalam konteks Indonesia.
Elit oligarkis ini tumbuh pada era Orde Baru.
Mereka adalah Ren Sikeng.
Yang mendapatkan privilege pada era Orde Baru.
Dan pada saat era Jokowi.
Mereka ini dipangkas habis.
Dan kemudian mengalami kekecewaan.
Karena tidak lagi bisa melakukan rent seeking.
Tetapi kelompok kedua.
Tapi kelompok kedua.
Ini ada kelompok di masa grassroot.
Karena tidak mengalami pencerahan.
Edukasi dan literasi.
Kemudian mereka terbius.
Oleh populisme, intoleransi, dan radikalisme.
Kelompok 1% elit oligarkis ini Masih ada.
Dan ini muncul pada era Orde Baru.
Yang kepentingan mereka terganggu ketika Jokowi melawankan Nawacita. Orangnya masih sama atau ada orang
Tadi disebut beberapa Indonesianis.
Kemarin-kemarin mereka itu banyak meneliti soal elit oligarkis.
Hari ini tidak pernah disinggung soal ini.
Oke, kita akan.
Break dulu, saya akan kasih kesempatan Mas Umam.
Saya akan kasih kesempatan Mas Umam dan juga Bang Pigai untuk menanggapi.
Tapi kita hadapi problem yang bukan dia buat sendiri.
Dan dia menjadi korban justru dari situasi yang dia tidak inginkan.
Tanpa ada kekuasaan negara untuk bisa membuat ekosistem demokrasi menjadi lebih baik.
Iya, memang penjelasan tadi cukup make sense.
Memang pada saat yang sama kita juga memahami bahwa akar akar radikalisme.
Akar-akar intoleransi dan sebagainya itu.
Itu memang cukup menguat.
Bukan hanya di era Jokowi.
Memang di proses pasca reformasi.
Sejak zaman Megawati, sejak zaman Gus Dur.
Kemudian terus berlanjut.
Memang akar itu terus berkembang.
Tetapi pada saat yang sama, bagaimana kemudian negara merespon situasi perbedaan itu?
Jadi lebih ada yang mengatakan ini lebih tegas.
Tapi pada saat yang sama ini justru dianggap mereduksi.
Apa namanya, keberagaman.
Karena pada saat yang sama ada aspek yang lain.
Yang kemudian itu justru terutama bagi kalangan muslim.
Mungkin bisa dikategorikan muslim konservatif.
Ini ada satu reaksi yang justru mengancam posisi.
Dianggap mengancam posisi mereka.
Oleh karena itu saya kira tantangan itu sebuah realitas dalam konteks demokrasi.
Banyak negara-negara yang mengklaim diri sebagai negara demokrasi.
Tapi eksploitasi politik identitas itu tetap terjadi di sana.
Tetapi satu hal, Bang.
Bahwa kemudian memang tidak terjadi konteks mobilisasi seperti kekuatan militer dan sebagainya.
Tetapi ada beberapa concern dari kalangan masyarakat sipil.
Terutama yang tadi beberapa poin disampaikan oleh Pak Natalius Pigai mengenai KPK.
Ada kecenderungan karena konteks reformasi ini memberikan amanah dalam konteks anti korupsi.
Ada kecenderungan Pak Jokowi seolah menjaga jarak dalam konteks penegakan hukum, khususnya anti korupsi.
Bagaimana kemudian kasus Novel Baswedan 2 tahun setengah tidak terungkap sama sekali.
Kemudian bagaimana teror-teror terhadap pimpinan KPK dan juga para pegawai KPK tidak terungkap sama sekali.
Kemudian banyak sekali ada konflik internal.
Ada hubungannya dengan tren demokrasi dan kualitas demokrasi.
Jika penegakan hukum dalam konteks anti korupsi tidak menjadi prioritas gitu.
Secara teoritik, anti korupsi dan penegakan hukum adalah salah satu prasarat bagi pilar hadirnya demokrasi.
Jadi persoalan kelompok oligarki ya, saya mau beritahu.
Di dalam buku Negara Gagal, itu tesisnya itu mengatakan begini.
Bahwa negara itu gagal ya Acemoglu ya.
Dia keturunan warga negara Amerika, keturunan Turki ya.
Dia bilang gini, tesisnya itu adalah.
Negara itu gagal.
Gagal bukan karena pembangunan infrastruktur.
Tetapi negara itu gagal karena tercipta kelompok oligarki.
Dan hukum negara itu dibuat untuk memantapkan si oligarki tersebut.
Dalam konteks demokrasi gimana bang?
Dalam konteks ini saya mau sampaikan bahwa ketika lahirnya undang-undang KUHP, KPK.
Kan ditanya kepada pemerintah.
Pemerintah bilang untuk demi investasi.
Kalau kita kaitkan dengan yang tadi.
Tesisnya dan apa Acemoglu itu.
Maka ada kelompok oligarki.
Aturan dibuat untuk memantapkan kekuatan kelompok oligarki.
Sesuai dengan pernyataan Pak Muldoko bahwa untuk kepentingan investasi.
Kekuasaan membiarkan itu?
Jadi artinya kalau tesis tadi saudara saya bahwa itu Orde Baru.
Ya terus gimana dengan undang-undang KPK dibuat investasi?
Kelompok oligarki dan pemerintah, kekuatan politik hanya untuk memantapkan supaya akumulasi ekonomi.
Bagaimana dengan radikalisme dan intoleransi?
Katanya negara menjadi korban justru. Pak Jokowi menjadi.
Yang pertama, kekuatan itu muncul karena mereka berada di bawah tekanan.
Ketika Jokowi lakukan crime control model terhadap kelompok-kelompok etnik yang lain maupun agama yang lain.
Mereka muncul sebagai kekuatan baru.
Maka Jokowi.
Menumbuhkan kekuatan militansi kelompok-kelompok yang merasa tertekan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau kita bicara tentang Pancasila, ending dari Pancasila adalah keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Saya mau ingin sampaikan ada dua keadilan.
Yang pertama adalah keadilan power sharing.
Yaitu itu yang pertama.
Yang kedua adalah keadilan pembangunan.
Dilihat dari keadilan pembangunan, power sharing pertama.
Waktu penunjukan menteri 2004.
Delapan dari 34 menteri semua satu suku.
Hari ini orang Katolik cuma satu menteri.
Maaf ya, agama Protestan 9 dengan wakil menteri.
Terus satu partai sendiri, partai ruling party, hampir 14.
Termasuk yang di endorse maupun wakil.
Artinya power sharing tidak adil?
Menteri dari NTT yang ditunjuk itu bukan majority.
Terus yang hari ini menteri dari Papua yang bukan Papua dan majority.
Artinya justru yang menciptakan intoleran.
Sebagaimana yang tadi.
Pelaku aktor intoleran, aktor diskriminasi adalah pemerintah.
Maka ini pernyataan saya dan contoh contoh saya menjustifikasi hasil.
Baik. Saya kasih kesempatan Bang Aziz untuk menanggapi.
Saya kira ini 2 menit terakhir dari Anda.
Jadi kalau disebut tadi soal ada kelompok minoritas.
Kita sebut aja minoritas agama yang merasa tidak terlindungi oleh Presiden Jokowi.
Saya ingin katakan bahwa pada pilpres kemarin dua ribu.
Ada 4 provinsi.
Satu Papua, dua Nusa Tenggara Timur, tiga Sulawesi Utara, dan Bali.
Ini kelompok minoritas dari segi agama.
Merasa bahwa memang Presiden Jokowi sungguh datang menghadirkan keamanan, kenyamanan bagi mereka.
Dan ini bicara data hasil pemilu.
Dengan demikian bahwa tidak ada pembiaran-pembiaran dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kedua, ketika bicara soal perlindungan terhadap kaum minoritas.
Ini Presiden Jokowi juga kerap kali melibatkan masyarakat sipil.
Baik Nahdlatul Ulama maupun Muhammadiyah.
Untuk ikut mengkampanyekan tentang apa?
Tentang moderasi agama dan sebagainya dan sebagainya.
Yang berikut kalau kita bicara tadi ada teman dari LSI.
Bicara soal seolah-olah Presiden Jokowi melupakan tentang demokrasi dan kemudian mengutamakan tentang pembangunan ekonomi.
Saya ambil contoh daerah saya saja, NTT.
NTT itu ketika sebelum Presiden Jokowi memimpin.
Kami menganggap diri kerap kali cenderung dilupakan.
Karena suara-suara NTT itu kurang diakomodir.
Sehingga pembangunan itu sedikit.
Yang dilakukan di sana?
itu yang dilakukan di sana
mengenai kpk gimana bang
Hari ini ketika Presiden Jokowi memimpin Indonesia.
Masyarakat NTT itu merasa berterima kasih.
Karena jerit aspirasi mereka.
Suara-suara teriakan mereka yang berharap bahwa negara itu hadir.
Dalam bentuk pembangunan manusia.
Pembangunan infrastruktur itu sungguh hadir.
Lagi-lagi penerima Nobel.
Itu nulis satu buku namanya Development as Freedom.
Tulis baik sekali.
Atau hanya memilih?
Jangan sifatnya opsional.
Memilih demokrasi atau kebebasan instrumental.
Dan kemudian meninggalkan demokrasi atau kebebasan substantif.
Dua ini harus.
Apa itu kebebasan instrumental?
Kebebasan instrumental itu adalah kebebasan bersuara.
Dan itulah demokrasi yang tadi diceritakan.
Tetapi ujung dari demokrasi ini adalah keadilan.
Yang dikatakan oleh teman Natalius.
Keadilan dan kesejahteraan itu adalah bebas dari kemiskinan.
Bebas dari ketergantungan.
Bebas dari ketimpangan.
Apa yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo?
Sebenarnya menjawab dua hal ini yang ditulis oleh Amartya Sen.
Menjawab kebebasan instrumental.
Sekaligus menjawab kebebasan substantif.
Dan saya katakan bahwa hari ini Presiden Joko Widodo.
Dihadapkan pada himpitan.
Radikalisme dan anarkisme.
Kita yang mengatakan sebagai aktivis.
Mestinya berada di belakang Presiden Jokowi.
Untuk melawan intoleransi. Bang Pigai.
Mengatakan negara justru merangsang.
Presiden Jokowi dan temannya Basuki Cahayapurnama itu.
Presiden Jokowi itu dikatakan komunis.
Jadi korban, Bang Pigai.
Justru menjadi korban.
Jadi korban justru malah, bukan.
Bukan merangsang seperti kata Anda. Ya, ini.
Berkaitan dengan konteks politik identitas.
Memang kita semuanya sudah paham.
Sudah mengetahui bagaimana kemudian pihak-pihak.
Yang kemudian mencoba untuk mengeksploitasi itu.
Dan saya kira Pak Joko Widodo juga.
Memang iya benar bagian dari korban.
Tapi pada saat yang sama kemudian ada beberapa pihak.
Yang mencoba untuk tetap mengeksploitasi ini.
Menjadi bagian dari upaya gain untuk mendapatkan voters.
Dalam hal ini berarti bukan negara.
karena ini di tegaskan sekali lagi
Oleh karena itu saya tadi tegaskan sekali.
Ini agak berbeda.
Ada ruang interaksi. Ini agak
Bukan hanya negara, tapi ada interaksi yang cukup.
Presiden Jokowi tidak pernah melakukan eksploitasi agama.
Untuk mendapatkan kekuasaan.
Sebutkan contoh.
Kasih tahu ke saya.
Presiden secara aktif menggunakan narasi narasi.
Bang Pigai mengatakan presiden merangsang.
Presiden merangsang radikalisme.
Ini kan brother, brother.
Saya tanya, HTI dibubarkan.
HTI itu ideologinya apa?
Bukan, lahirnya Perpu nomor 2.
Ideologinya apa? Dijawab dulu. Bukan soal ada.
Hari ini Wahid Institute itu mengatakan.
Di semua lembaga negara.
Itu terpapar radikalisme dan intoleransi. Iya.
Bahkan sampai BUMN.
Bahkan TNI Polri.
Apakah kemudian hanya ada di kementerian?
Di BUMN dan TNI Polri.
Bahkan di kampus dan sebagainya.
Singkat aja.
Kalau presiden menjadi korban di Amerika.
Barack Obama itu tempelkan fotonya.
Sekaligus ada maaf monyet gorila gitu.
Tetapi Amerika dia adalah.
Negara yang prominent demokrasi.
Bahkan penilaian The Economist juga dia tidak.
Apa hubungannya dengan Jokowi dan demokrasi?
Adanya misalnya pendapat, pikiran, perasaan.
Yang membuat presiden merasa.
Itu hal yang biasa.
Konsekuensi sebagai seorang pemimpin.
Seorang pemimpin itulah.
Tapi kata Anda tadi Presiden Jokowi merangsang.
Munculnya intoleransi dan radikalisme.
Justru datang rangsangan itu dari negara.
Apa buktinya?
Saya ini peneliti Depnaker.
Bidang migrasi tenaga kerja.
Dulu kami sampaikan begini.
Kalau TKI itu tidak diatur.
Nggak ada perampasan.
Nggak ada penganiayaan.
Kalau kemarin misalnya.
Pemerintah tidak melakukan press.
Tekanan terhadap kelompok kelompok muslim misalnya.
Atau kelompok-kelompok sipil yang lain.
Maka tidak mungkin mereka muncul sebagai kekuatan.
Jadi ada tekanan.
Jadi terbentuknya kekuatan.
Sanksi ini karena adanya tindakan perbuatan dan tekanan yang diberikan oleh negara.
Melalui berbagai instrumennya.
Tapi Jokowi menggunakan misalnya institusi kepolisian.
Dalam hal ini negara lah kita simpulkan saja lah. Oke.
Institusi dalam negeri.
Plus juga Mas Umam tadi mendrive mengenai KPK.
KPK ini juga penting.
Bagaimana komitmen pemberantasan korupsi yang juga kayaknya agak berjarak.
sehingga indeks demokrasi ini
Kpk tidak pernah terjawab.
Silahkan dijawab terakhir.
Selama ini KPK bekerja dengan baik dan banyak menangkap koruptor atau tidak?
Artinya Presiden Jokowi tidak pernah melakukan pelemahan terhadap KPK.
Yang terus undang-undang KPK baru gimana? Tangkap segala macam.
Ini kan proses yang terjadi.
Dan kemudian terbuka ada ruang publik hari ini.
Hari ini kan ada pilihan.
sebagian masyarakat melisak tentang perpu
mungkin dikembalikan bang pertanyaannya bang
Apakah menurut Abang Perpu itu
Ini menjadi host atau bagaimana? Bukan.
Saya tanya tadi kamu setuju tidak?
Namanya tadi anarkisme.
Dan kemudian fundamentalisme kamu sudah bilang.
Jawab dulu KPK ini. KPK.
Jadi ini masih berproses kalau kata Bung. Ya.
Ini waktu kita sudah habis.
Presiden mau ingin menghadirkan negara yang bersih dan berwibawa.
Dengan kekuatan lembaga anti rasuah yang kredibel atau tidak.
Kalau setuju, kenapa menghadirkan undang-undang KPK baru?
Waktu sudah habis.
Bang Piye waktu sudah habis.
Waktu sudah habis sayangnya.
moderator sudah selesai
Juga harus memberikan kesempatan yang sama. Bang.
Bang Ansi untuk menjawab ini kan karena tadi agak diserang.
Kesimpulan aja.
Singkat saja, 20 detik.
Yang pertama tentu presiden itu Jokowi itu memberikan contoh dan keteladanan.
Beliau itu bukan orang yang pandai berpidato.
Tetapi pidatonya itu diucapkan lewat keteladanan dan tindakan.
Presiden Jokowi dan juga Basuki Cahayapurnama itu sosok yang bersihnya 24 karat.
Dan itu menunjukkan bahwa apa?
Beliau punya komitmen yang kuat terhadap pemberantasan korupsi.
Di survei kami itu terkonfirmasi dan tingkat kepuasan publik terhadap kinerja Jokowi masih cukup tinggi.
Tetapi pada saat yang sama ada realitas kebebasan sipil yang memang itu perlu diperhatikan.
Supaya kemudian berimbang antara target ekonomi dan juga konteks.